Ratusan ribu orang memadati Masjid Istiqlal untuk ikut aksi 1.
Sejumlah tokoh ikut hadir dalam acara ibadah bersama ini.
Ratusan personil TNI juga Polri disiagakan.
Di tengah guyuran hujan, masa aksi 11-2 tetap berdatangan ke Masjid Istiqlal.
Serta aksi memenuhi Masjid Istiqlal yang berkapasitas 200 ribu orang.
Gelombang manusia yang berasal dari berbagai daerah di Indonesia.
Datang sejak Jumat malam hingga Sabtu dini hari.
Tak hanya dari wilayah Jabodetabek.
Peserta aksi juga datang dari beberapa daerah seperti Jawa Barat dan Jawa Tengah.
Sejumlah tokoh pun hadir seperti Hidayat Nur Wahid, penyanyi Opik,
Beberapa tokoh FPI, GNPF MUI, serta tokoh Forum Umat Islam.
Mengusung konsep ibadah bersama melalui zikir dan tausiah dari sejumlah ulama.
Aksi dimulai dengan sholat tahajud dan dilanjutkan dengan sholat subuh berjamaah.
Dan zikir yang dipimpin oleh.
Ratusan personel TNI dan Polri tetap disiagakan untuk mengamankan jalannya aksi.
Persiapan keamanan disiagakan di Silang Monas, Gambir, Jakarta Pusat sejak Sabtu dini hari.
Tak hanya ratusan personel marinir bersenjata lengkap,
Kawat berduri dan sejumlah kendaraan keamanan seperti barakuda.
Mobil gegana dan mobil anti huru hara dari kepolisian pun telah disiapkan.
Bania Gewap, CNN Indonesia. Dan untuk mengetahui bagaimana informasi terkini
Aksi Damai 112, sudah ada koresponden CNN Indonesia Silvano Hajid di kawasan Masjid Istiqlal, Jakarta.
Vano, jika dari subuh sampai dengan siang tadi begitu banyak masa di Istiqlal,
Apakah saat ini betul-betul sudah kosong?
Saya lihat di belakang Anda sudah tidak banyak lagi masa di Istiqlal.
Reinhardt, tidak sepadat sejak pagi hingga siang tadi.
Tetapi di sini ada ratusan orang juga yang masih bertahan di Istiqlal.
Mereka masih menunggu kepulangan mereka karena sebagian yang masih bertahan di sini juga berasal dari luar Jakarta.
Tadi yang saya pantau ada yang berasal dari Medan.
Mereka masih menunggu waktu kepulangan mereka hingga esok hari.
Sementara ada beberapa lainnya dari Palembang, bahkan dari daerah lainnya seperti di Sulawesi.
Juga masih menunggu waktu kepulangan mereka atau waktu jadwal keberangkatan pesawat hingga esok hari.
Dan sambil menunggu waktu tersebut mereka memanfaatkan waktu untuk
Mengelilingi Jakarta di sekitar Istiqlal.
Ada sebagian yang ingin ke Monas dan beberapa lainnya ke tempat tujuan lainnya di sekitar Jakarta.
Sementara jika kita lihat tadi dari jumlah.
Tadi sempat dikatakan bahwa ada ratusan ribu orang berkumpul di Masjid Istiqlal.
Tetapi saat ini juga sudah berangsur turun hingga seratusan sampai dengan 500-an orang masih berada di sekitar Istiqlal.
Warga atau masyarakat yang datang ke Istiqlal ini satu persatu berangsur keluar dari area Istiqlal.
Sehingga menyebabkan area sekitar Istiqlal ini juga sempat tersendat atau sempat macet.
Sehingga jalanan juga tidak terlalu lancar, padahal ini hari Sabtu atau weekend yang seharusnya lancar.
Tetapi kalau saya bisa memberi sedikit summary dari beberapa pendapat orang-orang yang sempat saya

tidak ada yang berlangsung sejak pukul dua belas
Kemudian ada tausiah yang dilakukan Ustadz Arifin Ilham dan kemudian penutupnya adalah sepatah dua patah kata dari

Ini juga pada akhirnya komitmen bersama yang sempat diultimatum oleh Kapolri bahwa aksi ini harus berjalan dengan damai. Dan
Berhubungan dengan ibadah yang dilakukan oleh umat yang datang.
Ke Masjid Istiqlal ini juga sampai dengan sore ini masih berjalan dengan lancar.
Dan kita harapkan bagi yang dari luar kota, yang berasal dari luar kota juga bisa berangsur pulang.
Sesuai dengan jadwal mereka antara Senin hingga Selasa besok.
Baik, jadi Vano satu lagi, meskipun massa sudah mulai mengosongkan Istiqlal di sana ya.
Hanya tinggal ada ratusan orang tadi Anda katakan.
Apakah juga masih terlihat ada sejumlah petugas yang berjaga-jaga?
Meskipun memang sudah selesai acaranya.
Penjagaan juga tidak seketat tadi pagi ya, kalau misalnya kita bisa bandingkan.
Tetapi kalau ada beberapa titik masih dijaga.
Tetapi ini juga termasuk salah satu bentuk proses pengamanan yang biasa dilakukan di beberapa tempat.
Seperti di Istiqlal dan tempat-tempat lain.
Tapi yang jelas sampai dengan sore ini semua berlangsung dengan aman dan lancar.
Karena tidak ada.
Aksi represif seperti yang dibayangkan sebelumnya.
Tetapi sekali lagi saya bisa summary sedikit bahwa aksi hingga sore ini justru berjalan dengan lancar.
Dan juga massa yang berkumpul di Masjid Istiqlal ini juga sudah berangsur keluar.
Tetapi ada satu yang menjadi ganjalan.
Ada beberapa orang yang juga menginap di Masjid Istiqlal hingga menunggu kepulangannya besok.
Tetapi sebagian juga ada yang dengan.
Atau dengan akomodasinya sendiri menginap di beberapa hotel yang ada di sekitar Jakarta.
Terima kasih Silvano Hajid, koresponden CNN Indonesia.